Menjelang Ramadan 1440 Hijriah, calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo menunaikan sholat tarawih di Masjid Jenderal Besar Sudirman, Bogor.
Ya, sementara calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menunaikan tarawih di Masjid At-Taqwa, Jakarta Selatan.
Jokowi menunaikan sholat tarawih di Masjid Jenderal Besar Sudirman, Bogor.
Masjid tersebut terletak tidak jauh dari Istana Bogor.
Mengenakan baju koko dan sarung berwarna coklat, Jokowi menunaikan sholat tarawih didampingi Wakil Wali Kota Bogor, Dedie A. Rachim.
Dikutip dari detik.com, seusai tarawih, Jokowi sempat membahas rencana operasional light rail transit masuk ke Kota Bogor.
Sementara itu, tarawih pertama calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno dilakukan di Masjid At-Taqwa, Jakarta Selatan.
Sandi mengenakan baju koko berwarna putih dan didampingi keluarganya.
Seusai taraweh, ia menyampaikan pesan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Agar menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Dan memberi suasana sejuk meski dalam kondisi pasca pemilu.